Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menegaskan dirinya tidak bisa mengintervensi putusan kasasi MA terhadap Baiq Nuril.
Korban pelecehan seksual yang terancam penjara 6 bulan dan denda uang 500 juta rupiah.
Namun Baiq Nuril masih bisa mengajukan melalui peninjauan kembali atau PK.
Jika langkah di PK ini gagal, Nuril bisa mengajukan grasi ke Presiden.
Aksi solidaritas dan keprihatinan untuk Baiq Nuril, mantan guru honorer asal Nusa Tenggara Barat terus berdatangan.
Masyarakat Indonesia dari berbagai elemen mendesak agar Baiq Nuril, korban pelecehan seksual yang didakwa penjara dan denda ratusan juta tersebut.
Segera dibebaskan karena dianggap tidak bersalah.
Di tingkat Pengadilan Negeri NTB, Baiq Nuril dinyatakan tidak bersalah melanggar UU ITE.
Namun lewat putusan kasasi MA, Baiq Nuril dinyatakan bersalah dan terancam hukuman penjara 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Presiden RI Joko Widodo usai kunjungan kerja di Kabupaten Lamongan, Jawa.
Timur Senin pagi menegaskan dirinya tidak bisa mengintervensi putusan kasasi MA.
Namun Presiden Jokowi mengajurkan agar Baik Nuril mengajukan peninjauan kembali atau PK ke Mahkamah Agung.
Jika tetap gagal, Baik Nuril bisa mengajukan gerasi ke Presiden.
Rabu depan Baik Nuril akan menjalani hukuman 6 bulan penjara.
Berbagai upaya sudah dilakukan Baiq Nuril termasuk anaknya yang mengirim surat kepada Presiden Jokowi.
Kasus.
Baiq Nuril ya, supaya semuanya tahu.
Pertama, tentu kita harus menghormati proses hukum, menghormati kasasi di MA.
Dan sebagai kepala pemerintahan, saya tidak mungkin intervensi, tidak bisa intervensi putusan tersebut.
Ini harus tahu.
Namun dalam mencari keadilan, Ibu Baiq Nuril masih bisa mengajukan upaya hukum, yaitu PK.
Kita berharap nantinya melalui PK, MA, Mahkamah Agung dapat memberikan keputusan yang seadil-adilnya.
Saya sangat mendukung Ibu Baiq Nuril mencari keadilan.
Dan seandainya, ini seandainya ya, nanti PK-nya masih belum mendapatkan keadilan, bisa mengajukan gerasi ke Presiden.
Memang tahapannya seperti itu.
Sudah.
Sudah mengajukan gerasi ke presiden, nah nanti itu bagi.